Sejak 2 hari lalu, penyekatan terhadap arus balik sudah diaktifkan di Tol Cikampek.
Kilometer 47 arah Jakarta.
Meski demikian, hingga Senin sore jumlah kendaraan yang diputar balik jumlahnya masih belum terlalu banyak.
Hingga pukul 4 sore tadi ada 131 kendaraan yang dicegat masuk Jakarta.
Dan kemudian diperintahkan untuk putar balik.
Sembilan di antaranya merupakan kendaraan pribadi dan sisanya bus umum.
Sejak pemberlakuan aturan Gubernur DKI Jakarta.
Maka setiap orang yang akan masuk ke DKI Jakarta diwajibkan memiliki surat izin keluar masuk.
Selain di Tol Cikampek, sejumlah pos penyekatan juga didirikan di jalan arteri.
Dan di beberapa wilayah di Jawa Barat.
Jadi ini penyekatan sama seperti pada saat arus balik maupun pada saat pulang kampung kemarin ya.
Tetapi ini kan pada saat arus.
Baliknya ini, ya, ini kan kita kan ada tambahan satu bahwa masyarakat yang akan menuju ke provinsi ya DKI Jakarta.
Itu harus bisa menunjukkan surat izin keluar masuk.
Jadi inilah yang menjadi kegiatan ya, nanti rekan-rekan baik dari TNI, dari Polri.
Maupun dari stakeholder yang lain, dari Dinas Perhubungan, dari Satpol PP untuk melakukan pemeriksaan itu.
Kalau tidak membawa, ya kalau tidak membawa surat izin keluar masuk nanti akan.